Demam Piala Dunia saat ini sedang melanda tanah air.
Guna memberi pengalaman berbeda saat menyaksikan siaran Piala Dunia.
Transmedia sebagai official broadcaster menggunakan teknologi imersif.
Atau yang juga dikenal dengan nama augmented reality.
Seperti apa cerita di balik layar mengenai teknologi ini?
Hingga siap disajikan menjadi tontonan yang menarik.
Fokus Piala Dunia 2018 tidak hanya menyuguhkan pertandingan sepak bola yang menarik.
Visual prediksi pertandingan yang interaktif juga membuat penonton larut dalam atmosfer pertandingan.
Hal itu dimungkinkan berkat penggunaan teknologi imersif.
Teknologi imersif atau yang biasa dikenal dengan nama augmented reality.
Mampu menggabungkan animasi grafis digital dan dunia nyata secara real time.
Dengan menggunakan komputer grafis.
Pada tayangan Fokus Piala Dunia 2018.
Tim produksi Transmedia menggunakan sebuah monitor touchscreen di studio.
Yang terhubung dengan komputer grafis di ruang kendali siar.
Hal itu dilakukan guna menciptakan papan informasi digital. Sistem yang paling
Lengkap dengan grafis pemain yang bisa dimainkan oleh host dan komentator. Efektif untuk keluar dari tekanan. Jadi tek tek Makanya
Imersif atau yang kita sebut sebagai meja hijau.
Itu adalah sebagai prediksi atau menjelaskan situasi.
Seperti apakah nanti yang terjadi pada saat pertandingan.
Seperti kita tahu.
Itu akan dijelaskan oleh si komentator kita.
Nah, imersif itu operasional dari sini.
VCRT ini nanti akan mengadjust komposisi pemain.
Dua pemain yang akan di-adjust ke meja table yang ada di bawah. Pakai buat nanti.
Ya kan? Nah, recordnya di situ.
Oleh teman-teman VTR.
Nah, kemudian untuk memainkan Visarti tersebut.
Tentunya si komentator dan host harus menguasai alat tersebut.
Yang menjadi dapur utama tempat proses pengerjaan visual ini adalah.
Pembuatan grafis lapangan dan animasi pemain dilakukan selama sebulan.
Dan melibatkan lima anggota tim grafis.
Tombak Matahari, head grafis CNN menceritakan.
Hambatan utama terletak pada faktor teknis.
Sebab set panggung menggunakan set outdoor.
Sedangkan layar monitor tak bisa bekerja maksimal.
jika terkena cahaya matahari dengan intensitas tinggi.
Kemudian kita beralih ke membuat
Tiga dimensi pemain-pemain bolanya.
Oke, kemudian setelah posisinya kita tahu di dalam lapangannya,
Kita membuat virtual berbentuk tiga dimensi para pemain-pemainnya.
Sesuai dengan formasi yang mereka gunakan. Gitu.
Nah, ini adalah nantinya yang menjadi pemain-pemain.
Yang ada di atas.
Kemajuan teknologi saat ini memang telah mengubah cara kita menonton sebuah pertandingan olahraga.
Selain teknologi imersif, ada teknologi virtual reality.
Yang dapat membawa penonton seolah hadir di lokasi pertandingan.
Dan Transmedia memiliki salah satu teknologi penyiaran mutakhir ini.
Danang Wisanggeni, Jakarta.